Lo harus nanemin biji timun mas.
Kalau bijinya udah tumbuh, buahnya udah matang, lo petik, terus lo belah.
Di dalamnya bakal ada 7 bayi kembar.
terima kasih mas
Bye.
Lapar, lapar.
Persediaan anak manusia kita udah habis.
Gimana sih Papi?
Mami juga lapar.
Terus kita puasa.
Ya iyalah puasa.
Masa puasa sih, Bang?
Makanya cari makan dong.
Gimana sih Papi?
Biar Bella bantuin ya, Bu.
Pinter banget kamu, Nak.
Coba kalau gue punya anak, ada yang bantuin seperti dia Ono.
Nyari kayu sendirian capek banget.
Apa mungkin gua punya anak udah tua begini?
Kalau gitu kita keliling hutan.
Kita cari makan aja, Mam, yuk.
Sekarang kita keliling. Nah, itu taruh di sini, Mam. Ayo, Mam.
Aku
Hari ini bener-bener sial, Mam.
Iya bener.
Kita bakal makan enak, Bob.
Kita bakal dapet mangsa.
Biar nanti Mami yang nyiapin tuh bumbu-bumbunya buat kita makan nanti.
Bikin bumbu yang enak banget.
Mangsa yang enak, Mam.
Kalau gitu Papi akan tangkap mangsa itu, Mama.
mengesan orang yang kebijakan huh
Mam, kok bengong, Mam?
Itu manusia, Pi.
Manusia malah ada yang kayak gitu, Pi.
Kulitnya aja keriput.
Ya mau digimanain lagi?
Terpaksa kita puasa.
Gak apa-apa deh, Bang.
Mami gak mau.
Mami punya.
Lu harus nanemin biji timun mas.
Kalau bijinya udah tumbuh.
Buahnya udah matang.
Terus lo belah.
Di dalamnya bakal ada 7 bayi kembar.
Tujuh bayi kembar.
tujuh bayi kembar
Kagak.
Tujuh anak bayi kembar itu ya.
Mami emang pintar.
Nanti kita akan makan.
Tuh anak kembar mama.
Pengen punya anak. Ih, eling, Bo, eling. Mungkin juga laki mana sih yang mau sama Mbok? Udah janda, jelek.
Miskin lagi. Waduh, diborong semua ya kejelekan gua. Dek, Dek, percaya nggak? Bakalan
Mbok punya bayi kembar 7, hebat kan? Mbok Rondo, Mbok Rondo, punya bayi kembar 7.
Stres kali. Stres? Denger enggak? Mbok Rondo bilang katanya mau punya anak. Ya, kembar 7 lagi. Lu percaya nggak? Mbok bakalannya punya bayi kembar 7. Mbok.
Kalau stres ya stres sendiri aja. Jangan ajak-ajak orang lain. Bikin berisik kampung aja.
Tuh, si Mbok pengen punya bayi. Ada yang mau nikahin nggak? Ih, ogah banget gua.
Orang kebangetan amat ya tetangga di jalanan. Mana ngomong-ngomongin gua katanya gila.
Dah gua otak.
Waras, gue masih ingat.
Bangetan amat sih, keliwatan amat sih.
Kalau emang benar kata raksasa itu, saya akan merawat bayi itu dengan baik.

Di dalamnya bakal ada 7 bayi kembar.